Sejumlah daerah mengalami kelangkaan LPG 3 kg.
Fenomena ini cukup aneh karena kuota LPG subsidi masih banyak.
Dan PT Pertamina sebagai pemasok LPG memastikan bahwa stok masih berlimpah.
Misterius, padahal pasokan cukup dan siapakah yang ambil untung dari kelangkaan ini?
Dan untuk membahas penyebab kelangkaan LPG 3 kg,
Sudah bergabung melalui sambungan virtual pengamat energi Universitas Gadjah Mada Fahmi Radi.
Selamat pagi, Pak Fahmi.
Ya, Pak Fahmi, LPG 3 kg hilang, misterius, padahal pasokan cukup.
Apa penyebab dan siapa sebenarnya yang mengambil untung?
Nah, kelangkaan LPG 3 kilo yang itu disubsidi itu sebenarnya sudah terjadi berulang kali tadi.
Kemudian kalau tadi Pertamina itu mengatasinya dengan operasi pasar.
Itu memang akan menyelesaikan masalah jangka pendek.
Itu temporary, tapi tidak menjamin kelangkaan tidak akan terjadi lagi.
Nah, mengapa terjadi kelangkaan?
Ada dua variabel yang secara signifikan menyebabkan tadi gitu ya.
Yang pertama adalah.
Kemudian yang kedua adalah peningkatan dari permintaan untuk LPG 3 kilo.
Yang itu sebagian besar.
Migrasi dari konsumen 12 kilo ke 3 kilo.
Nah, kenapa mereka migrasi?
Karena selisih harganya itu cukup besar gitu ya.
Nah, sehingga itu menggoda konsumen yang seharusnya 12 kilo dan tidak berhak memperoleh subsidi.
Mereka dengan mudah pindah mengkonsumsi 3 kilo.
Nah, kenapa mudah tadi?
Karena memang Pertamina menerapkannya itu sistem distribusi.
Terbuka itu ya.
Nah, dalam sistem distribusi terbuka, siapa pun itu bisa membeli gas 3 kilo dalam jumlah berapapun.
Tanpa ada sanksi.
Nah, itulah kemudian terjadilah peningkatan demand.
Sementara kuotanya itu kan tetap tidak ditambah.
Maka terjadi kelangkaan.
Kalau setelah terjadi kelangkaan dan rakyat antri berjam-jam.
Kemudian di Malang lapor ke Jokowi.
Kemudian Pertamina baru operasi pasar dan direkturnya juga turun ke pasar tadi.
Tapi sekali lagi itu adalah solusi jangka pendek yang temporary tadi.
Nah, solusinya itu harus mengubah dari distribusi terbuka menjadi distribusi tertutup itu, Mega.
Ya, baik Pak Fahmi.
Kami ingin menggali lebih dalam lagi terkait dengan hal ini.
Dan tentunya kami juga sudah mengutip Presiden Joko Widodo juga menyoroti masalah kelangkaan ini.
Dan menyebut LPG 3 kg terutama yang bersubsidi diperebutkan di lapangan.
Nah, apakah ada oknum yang memanfaatkan kebijakan subsidi dan juga menyebabkan subsidi pemerintah ini tidak tepat sasaran?
Nah, di gas 3 kilo itu kan subsidinya cukup besar gitu ya.
Sehingga harga per kilonya selisihnya cukup besar tadi.
Nah, konsumen itu kan rasional gitu ya.
Artinya kalau bisa membeli harga lebih murah, kenapa harus beli harga yang mahal? Dan itu tanpa hambatan untuk membeli tadi gitu ya.
Saya pernah melihat di suatu restoran besar, dia menggunakan 3D dengan stok yang sangat banyak.
Nah, ini kenapa itu terjadi?
Karena sistem distribusi yang digunakan Pertamina adalah terbuka.

Maka solusinya yang salah satunya tadi adalah.
Mengubah gitu ya, dari terbuka menjadi tertutup.
Nah, atau kalau dalam subsidi itu kan ada subsidi by product, seperti sekarang ini by product.
Yang disubsidi harganya itu ya.
Nah, kemudian yang kedua adalah by target.
Nah, oleh karena itu agar tepat sasaran dan 3 kilo itu hanya untuk masyarakat yang

Kan di tabung itu kan sudah ditulis.
Juga.
Khusus untuk.
Tetapi sekali lagi konsumen itu rasional.
Tidak bisa hanya diimbau, tidak bisa hanya ada tulisan tadi.
Selama masih ada kesempatan atau bisa beli 3 kilo, ya mereka melakukan karena tanpa sanksi.
Oleh karena itu di perbaikan mendasar.
Itu tidak cukup hanya dengan operasi pasar.
Tetapi dengan mengubah sistemnya menjadi tertutup.
Nah, dalam sistem tertutup tadi, maka memang perlu diidentifikasikan ya, rakyat yang berhak.
Siapa saja yang kemudian yang boleh membeli 3 kilo tadi.
Maka di situ memang dibutuhkan data itu ya.
Data yang valid dan terverifikasi.
Kalau sebelumnya Pertamina itu mau menggunakan My Pertamina untuk distribusi tertutup.
Menurut saya itu tidak tepat sama sekali.
Karena apa?
Karena dalam My Pertamina itu kan berbasis aplikasi.
Padahal konsumen 3 kilo subsidi itu barangkali orang yang tidak punya akses tadi.
Nah, kemudian yang sekarang diterapkan identifikasi tadi dengan menggunakan KTP dan KK.
Nah, menurut saya ini juga tidak efektif karena apa? KTP dan KK itu tidak menggambarkan siapa dirinya itu ya.
Apakah dia orang miskin, orang kaya, boleh atau tidak.
Maka penggunaan KTP itu juga buang waktu saja itu ya.
Nah, yang paling tepat untuk menetapkan siapa yang berhak tadi.
Sesungguhnya Kementerian Sosial atau di kantor Wapres itu ya, itu ada data yang valid.
Data yang itu merupakan data orang miskin dan rentan miskin.
Bahkan itu sudah digunakan untuk pembagian BLT.
Nah, Pertamina gunakan itu saja gitu ya untuk menyalurkan LPG 3 kilo tadi ke sasaran yang sudah ditetapkan tadi.
Dan barangkali dibatasi juga, misalnya dalam sebulan 4 kaleng gitu ya.
Nah, kalau itu diterapkan.
Saya yakin kelangkaan itu dapat teratasi gitu, Mega.
Ya, baik. Ini kuncinya adalah sistem terbuka harus dialihkan menjadi sistem tertutup.
Dan tentunya data-datanya harus diverifikasi kembali supaya tepat sasaran.
Pak Fahmi, selain terkait dengan data yang harus tepat sasaran,
Apakah ada kesalahan kebijakan dalam distribusi yang menyebabkan kelangkaan terjadi di mana-mana?
Khususnya di wilayah terpencil?
Nah, saya kira penyebab utama itu ya.
Penyebab utama adalah adanya migrasi.
Konsumen yang biasa menggunakan 12 kilo.
Nah, secara besar-besaran dia pindah ke 3 kilo.
Ini menyebabkan demand-nya, permintaannya jadi naik.
Sementara Pertamina kan tidak menambah kuota.
Kalau menambah itu kan sekarang ini dalam operasi pasar itu ya.
Nah, supply-nya tetap, permintaannya itu meningkat.
Maka pasti terjadi kelangkaan.
Nah, kalau terjadi kelangkaan, harga 3 kilo juga akan naik.
Nah, dalam kondisi semacam itu gitu ya, sesungguhnya yang menjadi korban utama adalah masyarakat miskin.
Mereka dipaksa antri berjam-jam untuk memperoleh satu tabung gas 3 kilo.
Kemudian harganya juga meningkat gitu ya.
Maka masyarakat yang sesungguhnya berhak memperoleh subsidi dengan harga yang lebih murah.
Maka dia harus antri dan harus nanggung harga yang lebih mahal.
Nah, siapa yang diuntungkan?
Yang diuntungkan ya barangkali dalam kondisi harga naik tadi adalah para penjual gas LPG 3 kilo itu.
Mulai dari pangkalan, distributor, pengecer.
Dengan harga yang naik mereka akan diuntungkan.
Tetapi yang dirugikan itu justru konsumen rakyat miskin yang harusnya dia berhak.
Dan ini selalu terulang gitu ya.
Saya prediksikan kelangkaannya akan terulang lagi kalau tidak ada pengubahan sistem distribusi.
Untuk gas 3 kilo itu.
Baik, Pak Fahmi, ini terkait dengan sistem distribusi.
Nah, apakah sosialisasi aturan ini belum kencang di lapangan?
Karena tidak semua daerah bisa berjalan dengan skema tersebut?
Nah, kalau memang Pertamina mau mengubah sistem distribusi dari terbuka menjadi tertutup.
Kemudian tidak harus membatasi para distributor yang selama ini sudah menjual gitu ya.
Jadi Pertamina misalnya untuk memudahkan pengawasan hanya akan menjual di pangkalan.
Nah, lokasi pangkalan ini kan jauh dari perumahan, dari rumah-rumahnya penduduk itu ya.
Yang biasa dia beli di pengecer tadi.
Nah, ini yang pertama menyulitkan bagi konsumen.
Nah, kemudian yang kedua ini kan memangkas usaha dari para pengecer tadi gitu.
Yang biasanya dia bisa menjual dengan margin yang kecil.
Tapi dengan aturan Pertamina tadi itu justru memangkas usaha itu ya, mematikan usaha para pengecer tadi.
Jadi menurut saya sesungguhnya mekanismenya kalau memang mengubah menjadi tertutup.
Maka siapa pun boleh menjual sampai tadi.
Nah, tetapi bagi konsumen yang berhak, misalnya dia diberi kartu gitu ya.
Beli kartu untuk membeli tadi 3 kilo dengan harga subsidi.
Atau bisa juga kartunya itu dibuat barcode.

Nanti setiap pembelian barcode-nya tadi tinggal di-scan.
Di pengecer sekalipun itu kan bisa dengan mudah di scan.
Apakah pakai HP, apakah dengan mesin yang ada.
Nah, dari barcode itu akan mencerminkan itu ya, memastikan bahwa yang bersangkutan pertama berhak membeli 3 kilo dengan harga subsidi.
Kemudian yang kedua misalnya sebulan dia sudah 3 tabung, sehingga sisanya tinggal satu tabung.
Nah, ini kan sesungguhnya kan upaya-upaya pembatasan gitu ya.
Dengan upaya pembatasan tadi.
Maka konsumen yang selama ini menggunakan 12 kilo atau 5 kilo itu tidak bisa migrasi ke 3 kilo.
Kalau misalnya bisa, misalnya dia tetap membeli yang 3 kilo dengan alasan praktis.
Ya boleh saja, tetapi harganya harga non subsidi sama dengan 12 kilo, sama dengan 5 kilo.
Sementara yang 3 kilo tadi harganya harga subsidi dan hanya dijual kepada rakyat yang memperoleh.
Kartu gitu ya, yang itu dianggap sebagai orang miskin atau rentan miskin yang memang berhak itu.
Baik, lagi-lagi ini kuncinya adalah masyarakat yang berhak mendapatkan subsidi LPG 3 kg ini tidak diterapkan di lapangan dengan baik.
Dan Pak Fahmi, apakah ada pengusaha yang memanfaatkan momentum ini dan juga mendapatkan keuntungan seperti menimbun ataupun LPG 3 kg ini dioplos?
Nah, kalau pengusaha misalnya dia akan apakah menimbun atau mengoplos barangkali tidak apa ya, bahasa Jawa itu nggak cucuk gitu.
Nggak jujur itu nggak profitable gitu ya, nggak menarik bagi pengusaha tadi.
Tetapi kalau kemudian ada oknum, apakah itu pengecer atau penjual atau oknum yang melakukan pengoplosan itu sudah terjadi di beberapa.
Daerah dan beberapa waktu yang lalu itu polisi juga sudah menangkap tadi.
Nah, kenapa terjadi pengoplosan gitu ya dari 3 kilo ke 12 kilo?
Nah, harga yang 3 kilo ini, kalau misalnya dia beli 4 tabung, itu kan harganya ada selisih yang cukup besar gitu ya.
Ada selisih yang cukup besar tadi.
Sehingga itu menguntungkan dalam pengoplosan tadi.
Kemudian dijual 12 kilo, tetapi dia kan belinya 3 kilo.
Misalnya dia beli empat itu ya sekitar taruhlah 100 ribu gitu ya.
Sementara untuk harga yang 12 kilo itu kan 189 atau 190.
Ini keuntungannya cukup besar gitu ya.
Nah, ini kan bentuk moral hazard.
Nah, kenapa menurut saya tadi?
Bisa dilakukan dengan mudah karena sistemnya sistem terbuka.
Bisa beli dengan jumlah yang besar.
Tetapi kalau kemudian konsumen diberi kartu yang ada barcode-nya,
Maka yang tidak punya kartu barcode tadi dia nggak bisa membeli 3 kilo.
Atau bisa membeli 3 kilo dengan harga yang sama.
Dengan harga yang sama, maka tidak ada kepentingan untuk melakukan.
Dan oplosan ini saya kira prosesnya berbahaya itu ya.
Bisa meledak saat dioplos atau bisa juga meledak pada saat dipakai untuk masak misalnya.
Maka aparat keamanan ini seharusnya fokus dalam menindak pengoplosan tadi gitu ya.
Tetapi kalau menindak konsumen 12 kilo beli 3 kilo itu tidak bisa karena tidak ada instrumen atau mekanismenya.
Tadi selama gas 3 kilo itu masih menggunakan sistem distribusi terbuka itu, Maggie.
Baik, jadi salah satu solusi yang efektif adalah memberikan masyarakat yang memang berhak mendapatkan LPG 3 kg ini.
Seperti semacam kartu ataupun barcode.
Jadi mereka bisa membelinya secara bulanan.
seperti itu ya pak fahmi

Apa yang harus diperbaiki, baik itu pemerintah khusus Kementerian ESDM dan Pertamina dalam pengadaan LPG 3 kg?
Untuk masyarakat supaya ke depannya kelangkaan ini tidak akan terjadi lagi.
Ya, kemarin saya mendengar Menteri ESDM Arifin Tasrif itu mengatakan akan mengevaluasi sistem distribusi tadi.
Sementara dirjennya itu mengatakan itu keterlambatan dalam pengiriman sehingga terjadi kelangkaan.
Saya kira yang katakan dirjen itu ngawur gitu ya, menurut saya itu nggak benar gitu.
Tapi yang katakan Menteri SDM.
Saya kira betul yang harus dievaluasi adalah sistem dari terbuka harus diubah menjadi tertutup.
Itu saya kira salah satu solusi untuk mencegah kelangkaan.
Nah, kemudian jangka panjang gitu ya.
Maka gas 3 kilo itu tidak hanya subsidi kontennya yang tinggi gitu ya.
Tetapi kan impor kontennya kan juga tinggi.
Sehingga tidak bisa selamanya menggunakan LPG tadi.
Maka perlu ada bauran.
Energi yang digunakan tadi.
Dan kita punya alternatif gitu ya.
Jadi misalnya mengembangkan yang disebut dengan jargas.
Jaringan gas kota itu ya.
Itu gas alam yang disalurkan ke rumah tangga-rumah tangga melalui pipa.
Tadi misalnya CNN itu menayangkan itu ya.
Tapi itu kan masih kapasitasnya kecil.
Itu sungai disebut dengan Jargas gitu ya.
Nah, yang ketiga.
Itu yang sekarang sedang dikembangkan oleh Pertamina juga.
Itu adalah gasifikasi.
Yaitu mengubah batu bara menjadi gas yang bisa ditabungkan.
Nah, ini merupakan terobosan itu ya.
Untuk menghasilkan gas 3 kilo.
Dan itu merupakan energi bersih.
Nah, yang terakhir.
Saya kira kompor listrik gitu ya.
Itu juga perlu dikembangkan.
Karena itu juga akan mengurangi ketergantungan dalam penggunaan LPG.
Hanya masalahnya untuk kompor listrik itu kan butuh daya yang tinggi gitu ya.
Nah, tapi maksud saya dengan bauran tadi.
Dengan diversifikasi itu konsumen diberikan pilihan gitu ya.
Ada gas gasifikasi dari batu bara.
Ada jaringan kota.
Gas jaringan kota itu efektif.
Bagi konsumen yang itu dekat sumber gas alam gitu ya.
Sehingga membangun jaringannya itu tidak terlalu panjang.
Nah, kemudian ada kompor listrik.
Dan LPG silahkan jangan kemudian dihilangkan.
Karena sebagian besar saat ini kan menggunakan LPG.
Kalau kemudian LPG itu dihilangkan.
Maka kompor gasnya nggak akan berguna gitu ya. Atau
Itu biasanya pakai LPG 3 kilo.
Nggak bisa pakai kompor listrik.
Tapi yang mau pakai kompor listrik silakan.
Mau pakai Jargas, jaringan gas kota, silahkan.
Itu berikan pilihan tadi.
Nah, itu saya kira jangka panjang yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Namanya adalah Kementerian ESDM itu ya.
Agar ada bauran.
Selain LPG tadi.
Karena LPG itu subsidi kontennya tinggi.
Impor kontennya juga tinggi.
Menguras devisa gitu ya.
Dengan adanya bauran tadi.
Maka ini akan mengurangi subsidinya.
Akan mengurangi pembelanjaan devisa.
Ini saya kira barangkali perlu dipikirkan gitu ya.
Jadi tidak hanya tergantung pada LPG saja.
Baik 3 kilo maupun 12 kilo gitu ya.
Baik, semoga solusi-solusi yang Anda tadi sampaikan ini.
Juga bisa ditampung oleh pemerintah.
Dan diterapkan di lapangan.
Dan kami juga akan terus memantau perkembangan kelangkaan LPG 3 kg ini.
Terima kasih Pak Fahmi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Sama-sama, Maggie.